Dalam sidang pembacaan vonis, Majelis Hakim menyatakan mempertimbangkan status terdakwa Richard Eliezer sebagai justice kolaborator.
Selain itu, Richard juga dinilai bukan pelaku utama dalam peristiwa pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat pada 8 Juli 2022 silam.
Hal ini disampaikan salah satu anggota Majelis Hakim, Alimin Ribut Sujono, dalam persidangan yang digelar Rabu siang.
Dengan agenda pembacaan vonis untuk terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Majelis Hakim mengaku mempertimbangkan rekomendasi LPSK terkait status terdakwa Richard Eliezer sebagai justice kolaborator.
Selain itu, majelis hakim meyakini terdakwa Richard juga bukan pelaku utama.
Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, Susilaningtyas, mengaku bahagia saat mendengar hakim membacakan vonis pidana penjara 1,5 tahun bagi terdakwa Richard Eliezer.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang.
Ia mengaku bersyukur status Richard Eliezer sebagai justice kolaborator dipertimbangkan oleh majelis hakim.
Alhasil, Eliezer mendapat vonis jauh lebih ringan dibandingkan empat terdakwa lainnya.